Nah, seperti apa konser Tanda Mata Glenn Fredly untuk musisi senior ini?
Sudah hadir ada Bung Glenn Fredly di Showbiz News.
Terima kasih, thank you for coming.
Baik, baik banget.
Ini kayaknya raut-rautnya sedikit lelah-lelah bahagia ya.
Iya nih abis dikurbankan ini.
Kumis sama jenggotnya dicukur.
Bung Glenn, kita ngomongin soal konser persembahan untuk Ruth Sahanaya ini.
Ini sangat baik tentunya untuk sebagai bentuk penghargaan, apresiasi.
Khususnya untuk musisi senior.
Tapi pertanyaannya ketika pemilihan kenapa dari sekian banyak musisi senior Indonesia.
Kenapa Ruth Sahanaya yang dipilih oleh Glenn Fredly?
Oke, pertama saya punya alasan pertama mungkin karena saya punya cerita.
Saya tumbuh dan besar dengan musik dia gitu.
Saya kelas 6 SD, saya mendengarkan di kepala itu terngiang-ngiang lagu Astaga.
Dengan musiknya yang muncul.
Pada saat itu, dan itu era di mana ya apa generasinya sebenarnya di atasnya saya gitu.
Cuman saya mendengarkan gitu.
Dan kedua, ini adalah bentuk apresiasi saya terhadap ekosistem.
Ekosistem musik di eranya dia gitu, Ruth Sahanaya.
Perusahaan Anaya didukung oleh begitu banyak orang-orang hebat gitu.
yang menurut saya
Yang menurut saya memberikan inspirasi dan membuka jalan juga buat saya dalam berkarir gitu.
Tapi kabar ya bocorannya, ini juga jadi salah satu alasan dari seorang Glenn Fredly.
Karena katanya dulu sekali pernah kesusahan untuk nonton konsernya UT yang Dimas Djay dan Erwin. Iya.
Itu konsep pertama perempuan di Indonesia yang punya konsep gitu ya.
Jadi Ruth Sahanaya dengan Erwin Gutawa dan Mas.
Jai gitu.
Jadi yang ya pada saat itu ya saya masih SMA kelas.
Mau nonton konser dia gitu.
Nah, itu kalau tadi kita ngomongin soal background dari konser persembahan ini.
Tapi kalau ditanya kemudian apa sih yang menarik dari konser ini nantinya?
Menarik di konsep ini, Ruth Sahanaya nggak nyanyi sama sekali.
Sama sekali nggak nyanyi.
Dia cuma datang dia sebagai tamu kehormatan.
Jadi benar-benar duduk manis, menikmati konser.
Jadi dia datang hanya untuk menikmati konser.
Menikmati karya atau karya yang dia buat direinterpretasi gitu oleh generasinya.
Maksudnya lewat saya maupun teman-teman atau di panggung ini akan lintas generasi.
Dari Om Bob Tutupoly sampai ke Yura itu ada gitu.
Nah, ini kayaknya juga menjadi pencapaian sekali.
Sepertinya seorang Glenn juga tidak akan berhenti di konser.
Karena memang akan ada rencananya ada konser persembahan rutin setiap tahun.
Mata ini akan jadi semacam ya kita berkeinginan untuk membuat ini menjadi acara tahunan.
Jadi di mana tahunan untuk memberikan apresiasi untuk musisi yang kita anggap menjadi figur gitu saya anggap.
Pasti udah kebayang tahun depan.
Ada yang bayang. Saya.
Kita udah kan punya tim jadi ada mengkur.
Ya udah Ada ini nggak kisi-kisi mungkin?
Nanti aja habis tanggal 30 lewat.
Nah, ini terakhir boleh dong kasih ini sedikit Glenn nyanyiin lagunya Ute mungkin.
Satu bait lah.
Ya, aku nyanyiin singlenya aja dikit ya.
Boleh, boleh, boleh.
Inilah tanda mata dariku untukmu.
Yang ku persembahkan mewangi.
Dari hati.
Yang terdalam.
Tanda mata untukmu.
Kalau musisi, kalau penyanyi beda ya.
Ngomong aja merdu gitu.
Untuk konsernya, untuk project-project ke depannya.
Semoga semua mimpinya tentunya bisa diwujudkan.